Dari Sunda Kelapa, Jayakarta, Batavia hingga akhirnya DKI Jakarta.
Perubahan ini semoga bisa membuat kita semakin mengenal ibu kota tercinta ya.
Tak kenal maka tak sayang.
Kita mulai dari sekarang.
Di masa pemerintahan Presiden Soekarno, Jakarta Raya dipimpin oleh wali kota yang bernama Raden Suwiryo.
Ia sempat digantikan oleh Daan Yahya sebelum akhirnya kembali menjabat di tahun 19.
Wali Kota Jakarta kemudian dijabat oleh Syamsurijal, lalu Raden Sudiro.
Nah, di era Raden Sudiro inilah mulai terbentuk rukun tetangga. Dulu juga sempat ada rukun kampung dan rukun warga.
Jadi alamat Anda RT RW berapa? Itu ya yang memang sampai sekarang pun masih diingat.
Nah, pada 1960, nama Jakarta resmi menjadi daerah khusus ibu kota Jakarta dan dipimpin oleh seorang gubernur.
Gubernur pertama adalah Sumarno.
sama dengan soekarno soekarno adalah perempuan yang paling diingat di jakarta
Ikon apa yang paling Anda ingat soal Jakarta? Monas?
Ya, Monumen Nasional atau Monas.
Merupakan tugu peringatan setinggi 132 meter yang didirikan untuk mengenang perlawanan dan perjuangan rakyat Indonesia dalam merebut kemerdekaan Indonesia.
Usianya sudah 56 tahun kalau dihitung-hitung, 2017 dikurang 1965.
Mulai pertama kali dibangun.
Patung Selamat Datang juga menjadi salah satu ikonnya Jakarta.
Apalagi kalau Anda melewati.
Bundaran Hotel Indonesia pasti sudah familiar dengan patung ini.
Patung ini dibuat untuk menyambut tamu kenegaraan di Asian Games keempat tahun 19.
Nah, ini semua dibangun saat kepemimpinannya Sumarno.
Ia juga menerapkan konsep rumah minimum yang dibangun di atas lahan 100 meter persegi di sejumlah kawasan.
Usai 5 tahun masa bakti, Sumarno digantikan oleh Heng Ngantung.
Tapi karena masalah kesehatan,
Hengantung tidak dapat menuntaskan masa bakti dan kembali jabatan gubernur didapuk oleh Sumarno.
Tak berhenti di sana, ada pula nama lain yang masuk dalam sejarah kepemimpinan DKI Jakarta.
Berikutnya ada nama Ali Sadikin.
Di bawah kepemimpinannya, Jakarta mengalami banyak perubahan.
Sebut saja ada Kebun Binatang Ragunan, kemudian di wilayah pusat ada Taman Ria Remaja, Taman Ismail Marzuki, PRJ atau yang sekarang disebut Jakarta Fair.
Kemudian Ancol hingga kawasan lokalisasi Kramat Tunggak yang memicu kontroversi.
Ali Sadikin juga mengeluarkan izin perjudian yang pajaknya untuk pembangunan kota.
Ali Sadikin merupakan gubernur pertama Indonesia yang dilantik di Istana Negara.
Saat itu presidennya adalah Soekarno.
Ali Sadikin kemudian digantikan oleh Cokro Pranolo yang sebelumnya sempat menjadi asisten Ali Sadikin.
Setelah Cokro Pranolo, ada Suprapto.
Dari kepemimpinannya tercipta master plan.

oleh tujuh puluh orang wristataan rakyat di indonesia

Ke Kemayoran yang sampai sekarang pun masih kita bisa nikmati di sana, dan menertibkan becak di kawasan Jakarta.
Di situ ya. Jadi sekarang becak sudah tidak ada lagi di Jakarta.
Kemudian ada nama Suryadi Sudirja membuat proyek pembangunan rumah susun dan memulai kebijakan memberlakukan sistem satu arah di sejumlah ruas jalan.
Tapi tetap macet belum bisa terurai sampai sekarang.
Ada pula nama lain menjabat selama 2 periode, Sutiyoso adalah gubernur ataupun satu-satunya gubernur DKI Jakarta yang mengalami 5 kali pergantian pemimpin di pemerintahan pusat.
Ada Soeharto, B.J. Habibie, Abdurrahman Wahid, Megawati, hingga SBY.
Selain 3 in 1, satu kebijakan lain yang paling dikenal bahkan bisa kita rasakan bersama untuk melewati kemacetan DKI Jakarta adalah proyek angkutan massal Trans.
Jakarta. Sudah transit di halte CNN Indonesia.
Sukses dengan koridor 1 di tahun 2004, koridor Transjakarta terus dikembangkan dan hingga kini telah berjumlah 13 koridor.
Meski sempat ditentang karena mengurangi satu jalur jalan, Transjakarta dianggap moda transportasi massal yang diandalkan sebelum nanti MRT beroperasi.
Selamat kembali transit di halte yang lainnya.
Kita bergeser ke tahun lain, pada 2007 DKI Jakarta melaksanakan pemilihan umum kepala daerah secara
Langsung untuk pertama kalinya. Fauzi Bowo yang saat itu berpasangan dengan Priyanto mengalahkan pasangan Adang Darojatun dan Dhani Anwar.
Periode kepemimpinan Fauzi Bowo sebagai gubernur memang tak banyak ikonik peninggalan Jakarta.
Fauzi Bowo melaksanakan kebijakan gubernur pendahulunya dalam membenahi Jakarta.
Langsung bergeser lagi 5 tahun berikutnya di Pilkada 2012, Gubernur Petahana Fauzi Bowo yang berpasangan dengan Nahrawi kalah suara dari Joko Widodo.
Basuki Cahayapurnama. Gaya kepemimpinan Jokowi dengan blusukannya dianggap mampu membenahi sejumlah masalah kompleks Jakarta.
Birokrasi dipermudah, penyaluran berbagai program bantuan terawasi, hingga revitalisasi kawasan hijau.
Popularitas yang kian melejit membuatnya dipinang untuk maju ke kursi yang lebih tinggi RI 1.
Jokowi terpilih sebagai Presiden Indonesia. Ia pun melepas jabatannya sebagai Gubernur DKI Jakarta.
Dan saya pun.
Kursi pemerintahan DKI Jakarta lalu diduduki oleh Basuki Cahayapurnama atau yang akrab dipanggil Ahok.
Meski dinilai terlalu kritis dan tegas, gaya kepemimpinan Ahok ternyata banyak mendapat apresiasi warga.
Ahok terus meneruskan program kerjanya saat bersama Jokowi dahulu, namun tidak sampai purna masa tugasnya.
Ahok harus melepas jabatannya. Ia tersangkut kasus penodaan agama yang membuatnya divonis 2 tahun penjara.
Kasus itu pula lah yang disebut-sebut menjadi batu sandungannya saat melaju dalam Pilkada DKI 2017.
Menyelesaikan masa bakti Ahok, Djarot Saiful Hidayat akhirnya dilantik sebagai Gubernur DKI Jakarta.
Jarod juga tetap menjalankan program kerja yang telah dibuat Jokowi maupun Ahok.
Dan akhirnya 16 Oktober 2017 Jakarta kembali memiliki gubernur baru selama 5 tahun ke depan yang terpilih dari hasil pemilu demokrasi.
Apa capaian kebijakan Anies Baswedan Sandiaga Uno?
Nantinya kita akan tunggu bersama, ditunggu oleh seluruh masyarakat DKI Jakarta yang memilihnya.
Yang terpenting, kebijakan itu harus ditujukan untuk kesejahteraan dan keadilan bagi warga Jakarta.